Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Gue mau sekap dia, Mon.
Bentar, lu pikir ya.
Urusannya dia sama dendam kita apa?
Udah lah, Mon.
Udahlah, gue gak peduli dia cewek apa bukan.
Yang penting sekarang balas dendam, Mon.
Sumpah, gue gak ngerti lagi sama lo berdua.
Om punya ide.
Apaan tuh, Pa?
Tumben papa pinter.
Supaya kita bikin tegang, kita bikin skenario, kita taruh bendera kuning di depan rumah.
Kan Boy jadi tegang tuh.
Papa.
Jahat banget sih sama mama. Jadi tegang kan?
Dede tegang gak?
Kenapa gak papa aja sih yang meninggal?
Kayaknya itu lebih cocok tau.
Kan dalam skenario itu harus dibikin dramatis.
Yang meninggal ya harus yang dia sayang seperti kata mama tadi.
Yang mengasuhnya dari kecil, yang mengandung, yang melahirkan.
Yang cocok yang meninggal itu ya mama.
oh ya udah
Enggak.
Nggak cocok gitu.
Udah deh, gak usah pakai bendera kuning kuning segala.
Oh, gak usah, yang lain aja.
Yang lain, yang lain.
Yang lain.
Jadi apa dong?
Apa itu bully?
Kalau bibi teh punya duit 100 ribu, Aden mau rek beli naon?
Ya kalau misalnya Boy lagi di mall ya, Bi ya.
Palingan beli makanan.
Ih, ulah makanan, pura-pura Aden sudah kenyang. Naon sok atuh ah.
Oh, kalau pura-pura kenyang, beli minum.
Sudah, jangan pura-pura, Aden sudah tidak haus.
Aduh, apa ya, Bi ya?
Ya palingan simpen duitnya aja, Bi.
Ih, eta duit teh kudu dibalanjakeun, kudu dibelikeun.
Aduh, lagian bibi ada-ada aja deh.
Aduh, sok atuh cepetan, jangan membuat bibi jadi bingung seperti ini, Aden.
Soalnya Boy itu kalau jalan di mall nggak mau beli apa-apa, Bi.
Aduh, si Aden tidak mengerti pisan ya.
Yuk, maksud bibi teh kalau Aden nih jalan-jalan pas ka mall.
Naon kira-kira tah barang anu Aden sukain?
Dengan kondisi duit Aden teh cuma 100 ribu.
Ya udah Debbie, kalau harus beli sesuatu dengan duit 100 ribu.
Ya palingan Boy beliin beli mukena buat Bi Irah.
Si Aden mah jadi mikiran bibi. Maksud bibi teh jang Aden.
Aduh, ya deh, Bi. Ya palingan Boy beli CD musik aja, Bi.
Lain kita tadi atuh. Ah.
Lila pisan timang kitu.
Geus atuh bibi rek beberes di dapurnya.
Geus apal ayeuna mah Diman.
Si Aden teh ternyata teh suka sama kaset lagu-lagu musik cenah.
Musik naon atuh?
Alah, heueuh nya musik naon?
Aduh, poho kunaon tadi teh nya?
Nanya ka si Aden musik naon karesepna nya. Ah, kumaha ieu?
Wae, engke di ditu tanyakeun wae anak muda.
Yang suka musik, musik ngetop.
Ojek apa nih?
Cocok. Kadang maneh mah pinter oge Diman.
Atuh di mantea.
Ya udah sok ah teruskan.
Ira rek neruskeun pagawean.
Sorry nih ya kalau misalkan gue udah ngomong banyak tentang Boy.
Enggak.
Justru harusnya gue yang minta maaf sama lo.
Karena lo jadi harus ingat sesuatu yang gak enak di hidup lo.
Gue sih gak apa-apa sih.
Maaf nih ya, gue gak bisa lama-lama.
Oke, nggak apa-apa. Terima kasih.
Reva, udah mendingan kita lupain aja masalah Boy.
Kita ngobrol tentang motor aja. Lu kan suka naik motor kan?
Berarti pernah dikira tukang ojek dong?
Ya enggak lah, emangnya lo pernah?
Perasaan tampang lo bule deh. Emang masih ada yang ngira lo tukang ojek?
Aku taruh di servis, terus aku minjam motor sama mereka, motor bebek kayak gitu.
Terus ketika aku jalan, di jalan ada nenek-nenek panggil aku.
Minta antarin ke pasar.
Oh ya? Terus gimana? Lo anterin?
Enggak lah, gue udah nolak kali.
Tapi nenek-nenek itu langsung naik aja, langsung peluk punggung gue gitu.
Feeling gue sih mungkin nenek itu demen kali sama lo.
Kayaknya udah mulai gelap nih. Gue balik duluan ya.
Oke, nggak apa-apa. Nanti kapan-kapan kita ketemu lagi kan?
Karena gue pengen berteman tulus sama lo.
Iya, gak apa-apa. Yaudah kalau gitu gue cabut duluan ya.
Itu bukannya cewek yang lagi deket sama si Boy?
Oh iya bener tuh, Cin.
Gimana kalau kita kerjain dia buat balas dendam kita sama si Boy?
Ide bagus tuh, Ki.
Wah, dia cabut, men. Kejar, kejar, kejar, kejar.
Gue gak ngerti lagi sama lo berdua.